Nah, Yuda, ada sebuah olahraga kini yang digandrungi anak muda di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mirip dengan snowboarding katanya ini seperti apa meriahnya ya dan serunya.
Olahraga yang dikenal dengan sandboarding ini memanfaatkan gumuk pasir sebagai medium untuk meluncur dan menguji adrenalin.
Beruntunglah Daerah Istimewa Yogyakarta memiliki gumuk pasir di Kabupaten Bantul.
Bukan semata karena di planet ini hanya ada dua negara yang memiliki gumuk pasir.
Yakni Meksiko dan Indonesia, tapi juga karena berkahnya.
Karena gumuk pasir, anak-anak muda di Yogyakarta memiliki olahraga baru.
Olahraga yang tak bakal ditemukan di daerah lain, yakni sandboarding.
Mirip dengan olahraga snowboarding, sandboarding juga menggunakan papan untuk meluncur.
Perbedaannya hanya pada medium.
Jika snowboarding menggunakan salju, sandboarding menggunakan pasir.
Sebagai medium untuk meluncur.
Perbedaan lain terletak pada alat.
Jika dibandingkan dengan snowboarding,
Papan pada sandboarding lebih mirip dengan papan yang digunakan dalam olahraga skateboarding.
Hanya saja papan sandboarding memerlukan medium yang lebih licin agar mudah meluncur di atas pasir.
Para penggemar olahraga ini biasanya menggunakan semir lantai untuk menjaga agar papannya tetap licin.
Adapun untuk cara bermain baik snowboarding, skateboarding maupun sandboarding, ketiganya nyaris sama.
Kalau apa ya, ke skate mungkin banyak lebih ke trik ya. Semuanya
Tapi kalau untuk apa snowboard, sandboarding itu lebih simple aja sih, lebih enak dimainkan ketimbang skate.
Tapi pada dasarnya kalau olahraga papan itu basicnya sama sih, dari skate, surfing, ke snow, terus sand itu sama.
Meski demikian, sandboarding sepertinya memerlukan energi lebih besar.
Apalagi jika bermain di gumuk pasir yang tinggi.
Selain harus meluncur turun, juga harus berjalan naik berulang kali.
Di Bantul sendiri, gumuk pasir tersebar di sejumlah pantai.
Mulai dari Pantai Parangtritis hingga Pantai Samas.
Hanya saja banyak penggemar sandboarding yang lebih memilih gumuk pasir di Pantai Parangkusumo.
Selain bentuk gumuknya yang variatif, gumuk pasir di Pantai Parangkusumo selalu ramai oleh pengunjung.
Beberapa penggiat olahraga sandboarding menangkap peluang ini untuk membuka rental papan sandboarding.
Saya sendiri terinspirasi dari pertama kali dari Chinese.
Orang Chinese itu main ke sini, terus aku main bareng, akhirnya kepingin.
Saya membuat board itu dari material kayu.
Terus sampai saat ini waktu itu belum ada niatan apa ya untuk rental atau apa.
Kita hanya untuk bermain sendiri, tapi berhubung banyak yang rental, akhirnya kita membuka untuk itu. Biar.
Pengunjung hanya perlu membayar Rp40.000 untuk sekali pakai.
selama dua jam
Selama 2 jam.
Pengunjung bisa menikmati keindahan gubuk pasir dan meluncur menguji adrenalin.
Teguh Supriyadi, Yogyakarta.